Tidak ada masalah ya, karena ketiga kepala staf itu baik darat, laut maupun udara.
Sesuai dengan aturan perundang-undangan memenuhi persyaratan.
Lalu siapa yang dipilih? Ya sudah, kita serahkan pada hak prerogatif dari presiden.
Dan Presiden memilih Kepala Staf Angkatan Laut, buat kami selesai.
Mari kita bawa ke fit and proper test.
Tidak ada. Kami mendapatkan informasi ya begini. Karena pimpinan DPR pada saat itu sedang melaksanakan tugas ke Kamboja.
Karena beliau tidak ada, kan tidak mungkin surat itu lewat pos atau tidak diserahkan secara resmi.
Karena menyangkut jabatan panglima ya harus dibawa.
Oleh utusan presiden diserahkan secara fisik kepada Ketua DPR.
Jadi tidak ada diskusi-diskusi yang lain-lain.